Kamu sudah lupa dengan tugas kamu, ha?
Biung, hanya sedikit selendang saja.
Kenapa tidak mau menunggu yang lain?
Aku mengantuk sekali.
Di sini dingin sekali.
Eh, kamu datang lagi.
Kamu tidak mau meminta bantuanku, Nawangsi?
Bagaimana kau bisa menolongku?
Kamu kan hanya seekor ikan.
Hei, kamu belum menjawab pertanyaanku.
Tidak, tidak. Aku hanya mencuci satu selendang saja.
Aku belum butuh pertolonganmu.
Ya sudah kalau begitu.
Tidak mungkin aku pulang tanpa membawa selendang Mbak Sinta.
Aku minta bantuan ikan mas saja.
Kamu memanggilku, Nawangsi?
Iya, Ikan Mas, aku butuh pertolonganmu.
Selendang Mbak Sinta hanyut. Aku tidak bisa mengejarnya. Aku takut.
Dimarahi oleh Biung. Tolong aku ya, ikan mas.
Sudah, Nawangsi, jangan menangis. Aku akan membantumu.
Aku akan mencari selendang itu. Semoga saja ketemu.
Terima kasih ya ikan mas.
Kalian berdua terlihat sangat akrab.
Aku telah merencanakan sesuatu yang tidak pernah akan kau lupakan sampai kapan pun.
Kok cepat sekali? Di mana selendangnya? Kamu sudah menemukan selendang itu?
Di mana? Aku tidak melihatnya.
Selendang itu ada di Puri Bidadari sekarang.
Tempat tinggal para bidadari.
Apa artinya itu?
Selendang itu sudah dibawa Bunda Dewi, ibu para bidadari.
Tapi kan selendang itu hanyut. Mana mungkin selendang itu bisa ke langit.
Ikut aku, Nawangsi.
Kalau kamu tidak datang ke tempatnya, kamu tidak akan pernah tahu dengan apa yang aku maksud.
Baiklah, aku akan mengikutimu.
Kita sudah sampai.
Kok berhenti di sini?
Di mana Puri Bidadari itu?
Aslinya ada di atas sana.
Wah.
Indah sekali.
Selendang milik kakakmu ada di atas sana, Nawangsi.
Tapi bagaimana aku bisa mengambilnya?
Tenang saja Nawangsi, aku akan mengajarimu.
Baik, baik. Aku akan melakukannya demi mendapatkan kembali selendang bayuku.
Sembah dan panggil nama Bunda Dewi, ibunda dari para bidadari, ratu para bidadari.
Maka akan ada kendaraan langit yang akan menjemputmu dan membawamu ke sana.

Ibunda para bidadari, izinkanlah saya untuk mengambil selendang Mbak Yuku.
Bagaimana ini, Guru?
Hadapi buaya itu.
Jadi sekarang aku boleh bertarung, Guru.
Kamu sudah bangun?
Kamu aman sekarang.
Kamu sudah menjadi milikku.
Sang penguasa sungai.
Aku
Aku.
kamu sudah menjadi milikku
kamu sudah menjadi milikku
kamu sudah menjadi milikku
kamu sudah menjadi milikku
kamu sudah menjadi milikku
kamu sudah menjadi milikku
Bagaimana?
Sana.
kamu sudah menjadi milikku
kamu sudah menjadi milikku
kamu sudah menjadi milikku
kamu sudah menjadi milikku
kamu sudah menjadi milikku
Maaf.
Aku. Aku belum.
kensi stamping dan
Pulang. Akulah.
Guru berat, Guru.
Nanti kita lanjutkan perjalanan.
Kalau guru sudah sadar ya, Guru.
Aku merasakan hawa pria sejati di wilayahku.
Seorang pria yang tampan.
Pria yang gagah.
Dan seorang ksatria.
Aku merasakan sangat bergairah saat ini.
Tapi sepertinya ada seseorang yang menunggunya.
Hanya orang biasa.
Lalu apa yang bisa kulakukan untukmu, Kanjeng?
Kamu harus bantu aku, Pudaksari.
Aku harus memboyong dia ke sini.
Kita penjarakan saja.
Atau bisa juga untuk umpan buaya.
Baik, Kanjeng Ratu.
Ada apa, Tapak Musti?
Bolo Ijo mengamuk, Kanjeng.